Pelarangan mudik hari kedua, para personel gabungan Posko Penyekatan Cikarang Barat siap melakukan emergency brake jika terjadi penumpukan kendaraan pada pos kilometer 31 arah Cikampek.
Hal tersebut disampaikan Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo Purnomo saat mendampingi Ditjen Hubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi di posko penyekatan Cikarang Barat kilometer 31 Jumat siang.
Emergency brake akan dilakukan jika terjadi penumpukan kendaraan di pos Cikarang Barat.
Sementara itu, menurut Budi, fenomena tahun lalu terjadi kembali di tahun ini, di mana pekerja lintas wilayah masih melintasi posko Cikarang Barat dan mendapat pengecualian dengan menunjukkan surat tugas.
Mereka kebanyakan adalah orang yang bekerja di Jakarta tetapi berdomisili di Bekasi dan sekitarnya.
Karena untuk melakukan pengecekan itu butuh waktu. Tapi yang terjadi, saya lihat pengalaman tahun lalu dipakai juga oleh masyarakat.
Kalau dia adalah pekerja, setiap ditanya mau ke mana,
Dari Bekasi, mau ke mana, Kerawang kerja. Dia pasti udah pegang surat kerja, keterangan kerja itu.
Nah, jadi kalau misalnya terjadi kemacetan atau antrian lah saya katakan itu cukup panjang, biasanya dari Polri langsung melepas dulu.
Supaya bisa terurai kemacetannya.
Namun tidak berarti para pemudik ini mungkin di sini bisa lolos.
Tapi nanti di pos penyekatan berikutnya nggak akan lolos.
Dari semenjak pemeriksaan tanggal 5 jam 00 atau tanggal 6.
1 sampai dengan saat ini sudah lebih dari 1.300-an kendaraan yang kita putar balikan.
Dari Cikupa maupun dari Cikarang Barat ini.
Dari Cikarang Barat mungkin terakhir angkanya sekitar di angka 400-an yang sudah kita putar balik.